Mah jigana asup angin motor euy. Teu ngeunaheun anginna. Alah heuh, kembung juga nama. Wah.
Kok kucing suaranya gitu sih?
Apa jangan-jangan kucing pengen kawin kali ya?
Tapi suaranya gitu amat.
Masuk, masuk, buruan, Bi. Ada yang lihat.

Nah, jadi ini baju tidurnya aku.
Baru dipakai ya.
Terus ini ada rolan rambut.
Kan biar kesannya nih aku udah poni-poni pendek nih.
Biar ntar digulung gitu.
Dia yakin kalau itu aku.
Oh, Bibi begitu ya.
Jangan mau nepatin janji ya.
Udah deh, Bi, percaya sama aku.
Gak bakal ketahuan.
Lebih tenang aja.
Bukan, Non.
Nanti kalau ketahuan gimana?
Bibi teh dimarahin.
Nanti bisa dipecat.
Gitu terus.
Gak bakal.
Udah Bibi mendingan.
Sekarang bibi ganti baju sana.
Bibi gulung rambutnya, oke?
Pokoknya sekarang aku mau pergi.
Bi buru-buru siap-siap ya.
Ya ayo cepetan, cepetan, cepetan. Jangan lupa rambutnya digerai.
jangan lupa rambutnya digerai
Si Kemot euy.
Baru juga dari malam di sini.
Udah ada di sini lagi, ada digas motornya digas.
Dia kangen sama si Neng Raya.
Aya peribahasa bilang.
Cinta teh bisa orang membuat gila.
Sampai kapan kita menduda, Bray?
Sampai dengan Asdulai dibubarkan.
Kela kela asdulai teh naon?
Asosiasi Duda Lebay.
Udah lebay teh ketawa-ketawa.
Jadi nggak saya boleh pinjam motor kamu?
Ya jadi lah, Abah.
Itu biar Abah terbiasa naik motor saya.
Eh, sudahlah, kemot.
Kamu boleh pakai motor Abah.
Kamu yang suka motor Abah.
Kamu yang mau make.
Ya mendingan saya naik angkot aja deh, Bah.
Daripada naik motor Abah.
Gak apa-apa, Abah.
Udahlah, kamu pakai motor abah aja.
Ya udah deh, Bah.
Tapi ini Abah beneran mau balapan?
Eh, udah jangan komentar apa-apa.
Udah dengerin abah aja lah.
Kamu tolong setting motornya si Kemot.
Settingan Abah dulu.
Biar ngabret.
Biar apa?
Jet, jet, jet na.
Orang-orang setting.
ini mah jika nasuk angin motor eh
kemurung juga namanya
wah siapa kurang kurang setting
Teu.
motor masuk angin

bawa di bawah
Wah,
Tidak apa-apa kan Abah setting?
Gak apa-apa udah, Bah.
Om Dudung juga kayaknya jago nyeting motor.
Kok kamu di sini lagi?
Sono meureun, Neng, sono.
Kalau itu sih Abah bener, aku kangen sama kamu.
Paling juga kamu kangen sama Om Dudung.
Si Kemot kangen sama kamu.
Dudung teh. Ah.
Sok atuh Neng bikinin yang manis ya.
Bah, nggak usah repot-repot, Bah.
Kenapa kamu gak suka kopi?
Sok atuh coba.
Anu teh susu teh, Neng.
Bikin yang enak.
nggak usah nggak usah
Tumben Abah.
Ada sesuatu nih kayaknya.
Eh, si Neng teh.
Lihat orang mau berubah jadi baik.
Harusnya bersyukur atuh.
Jangan banyak nanya.
Iya, udah bagus abah.
Itu motor kamu lagi diapain?
Naon setting, Neng.
Abah kan mau pakai.
Si Kemot itu.
Resep sama motor Abah.
Terus Abah pikir-pikir.
Wah, motor sport udah lama juga Abah.
Jadi we tukeran sebentar nih.
Kangen masa muda Abah.
Kangen masa muda.
Gak salah, Bah.
Bukannya dulu pas Abah masih muda nih ya.
Abah kan gak.
Gak pernah punya motor sport kayak gitu.
Ya, motor zaman dulu memang tidak secanggih itu.
Tapi kan Abah tetap pengen ngerasain racing park.
Neng juga senang kan?
Ngebut, geber gitu kan.
Jangan-jangan abang mau balapan ya?
Bahkan juga pengen lah ngerasain.
Sono sama zaman masih muda Abah.
Mumpung belum tua juga pengen atuh, Neng.
Yaudah, tapi hati-hati, Bah.
Ingat umur juga.
Aku kayaknya mau mampir ke sekolah nih.
Mau ngasih tahu kan.
Aku udah beberapa hari ini gak masuk.
Ya aku pengen ngasih laporan aja.
Kenapa sehari ini, beberapa hari ini aku gak masuk.
Kamu kan belum sehat benar.
Dia udah bisa ke sini.
Sok pakai motor Abah.
Udah pakai.
Pakai motor Abah.
Itu dipanggang heula.
Ini mau ngetes motor ya, Abah.
Eta mah settinganna Edun.
Sekalian pinjam helmnya ya.
Ini gogodanya wanita.
Kelihatan tua kali.

Udah, Bah.
terima kasih abah
terima kasih abah
terima kasih abah
terima kasih abah
Itu artinya dia udah terima tantangan gue.
Kali ini motor gua harus beraksi.
Gue akan bikin dia mampus di jalanan.
Dan dendam gue akan tuntas.
Satu, dua, tiga, empat.
Gue pengen tahu deh.
Cek dulu deh.
Aduh, telepon bokat ke mana ya, budek.

Ini kagak denger juga.
Si muka dah.
Ngapain ke sini gue?
Panggil Surti, Bu.
Panggil Pak Edi? Hah?
Eh, Pak Edi, Pak Edi.
Siapa yang suruh Pak Edi pergi?
Saya salah, Bu.
Saya selalu benar.
Kamu selalu salah.
Sekarang lo liat gak pembokat gue, Surti, ke mana tuh orang?
Kok gak kelihatan dari tadi gue panggil-panggil Surti, Surti, tapi gak nongol-nongol tuh batang hidungnya.
Tadi saya lihat Surti keluar, Bu.
Katanya mau nonton orkes dangdut.
Dasar pembokat.
Saya kan bukan majikannya Surti, Bu.
Itu nggak penting.
Yang terpenting saat ini gue harus jagain Reva, awasin Reva supaya Reva gak keluar dari rumah ini.
Atau jangan-jangan Reva keluar rumah ini untuk nonton orkes dangdut juga?
Tapi seru, Bu.
Saya juga pengen nonton orkes dangdut, Bu.
Kamu tau gak?
Sebelum saya jawab pertanyaan kamu, saya cuma mau ngebayangin.
Kamu nonton orkes dangdut dengan ekspresi kamu kayak gini, semua pada joget, kamu cuma diem doang.
Seru banget nih dangdutnya.
Kalau lo mau pergi nonton orkes dangdut dengan ekspresi lo yang datar itu, pergi aja.
Jangan pernah balik ke sini lagi.
Saya di sini aja.
Gue liat muka lo yang datar tuh pengen mules.
Buru, buru, buru, buru.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Lu liat Reva gak?
Reva ada keluar dari rumah atau keluar dari kamarnya?
Saya dari pagi tuh nongkrong di depan rumah, Bu.
Saya nggak lihat itu, Bu.
Nggak lihat Non Reva keluar rumah.
Mesti ya matanya begitu.
Sampai jumpa.